Presiden Joko Widodo menghadiri acara proyeksi ekonomi 2017 yang diselenggarakan.
Kita segera bergabung ke Hotel Fairmont Jakarta untuk mendengarkan pidato Presiden.
Yang pertama, saya ingin menanggapi sedikit mengenai saran dari Prof. Didik tadi.
Industri. Saya perlu menginformasikan bahwa saya itu orang industri. Pelaku industri yang sudah 24 tahun bergerak di situ dan juga betul-betul pekerja di industri di situ. Hanya
Memang bukan industri yang gede-gede, tapi industri.
Tapi ini saran beliau tadi akan saya lakukan.
Supaya taunya bukan hanya masalah kayu, tapi juga tahu masalah migas.
Masalah-masalah industri otomotif, industri tekstil, saya kira penting sekali.
Yang kedua, yang berkaitan dengan kondisi ekonomi makro Indonesia secara umum.
Saya kira artikel 4 IMF yang dipublikasikan seminggu yang lalu secara umum mengatakan bahwa
Kondisi ekonomi Indonesia baik dari sisi moneter, dari sisi fiskal, maupun struktural.
Ini saya kira sebuah informasi yang baik.
Tapi juga kita nggak usah senang.
Dulu dengan hal-hal seperti ini.
Dan risiko ekonomi sebagian besar memang berasal dari eksternal, dari luar negeri.
Karena ketidakpastian kebijakan ekonomi misalnya di Amerika.
Baik juga yang berkaitan dengan ketidakpastian karena naiknya suku bunga.
Dan juga melemahnya ekonomi Tiongkok.
Yang kita saya kira sudah tahu semuanya.
Tapi menurut saya yang paling penting apa yang harus kita kerjakan.
Inilah saya kira hal-hal yang harus kita sikapi dengan rasa tekanan negara sama.
Kepala negara, kepala pemerintahan.
Enggak ada yang beda, sama semuanya.
Melemahnya pertumbuhan ekonomi, sulitnya mencari investasi.
Mencari arus uang masuk.
Saya kira problemnya hampir mirip-mirip.
Oleh sebab itu, negara kita yang paling penting menurut saya.
Yang ingin kita kerjakan adalah menarik investasi yang sebesar-besarnya ke negara kita.
Saya sudah memberikan perintah jelas kepada tim ekonomi, terutama kepala BKPM.
Bahwa target-target investasi yang masuk ini harus betul-betul dikejar dengan cara apa pun.
Misalnya, ya tahun depan, target kita kira-kira 670 triliun.
Harus. Kalau sudah ada target itu dengan jurus apa pun harus dikejar.
Kemudian 2018 target kita kira-kira 840 triliun.
Dan keinginan kita kalau nanti dijumlah paling tidak itu 45% dari PDB kita.
Sehingga ini akan memberikan.
Ceger ekonomi yang baik.
Apa sih yang harus difokuskan untuk investasi ini?
Saya sampaikan bahwa substitusi barang-barang import itu harus menjadi konsentrasi kita.
Kemudian juga mega-mega proyek itu harus betul-betul di.
Baik yang berupa investasi-investasi 3 miliar US dollar, 6 miliar US dollar, 15 miliar US dollar.
Hal ini akan memberikan trigger ekonomi yang baik pada pertumbuhan ekonomi kita.
Banyak sekali sebetulnya, tapi memang.
Untuk memberikan kepercayaan, untuk memberikan kepastian kepada investor sekarang ini juga tidak gampang.
Tidak seperti yang dulu-dulu.
Tapi saya meyakini dengan perubahan-perubahan kebijakan yang kita lakukan.
Investasi ini akan, saya meyakini akan masuk ke negara kita.
Baik yang berkaitan dengan petrochemical, berkaitan dengan baja.
Baik yang berkaitan dengan migas, baik yang berkaitan dengan pembangkit listrik.
Saya kira yang terakhir pembangkit listrik misalnya.
2017 ini awal ini sudah akan banyak yang sudah financial closing.
Sehingga arus uang masuk akan semakin kelihatan di semester pertama.
Kemudian yang kedua yang berkaitan dengan pariwisata.
Memang ini bukan investasi yang besar, sedang dan menengah dan kecil.
Tetapi ini akan mengangkut tenaga kerja yang sangat besar sekali.
Oleh sebab
Setahun yang lalu yang saya sampaikan 10 destinasi baru, 10 Bali baru, ini harus betul-betul jadi.
Barangnya sudah ada, tinggal membangun infrastruktur yang baik menuju ke sana.

Produk-produk supporting juga hal yang berkaitan dengan membangun positioningnya.
Membangun diferensiasinya, membangun kemasannya, kemudian membangun brandnya.
Dan menggerakkan promosinya secara besar-besaran.
Saya kira Bapak Ibu sekalian bisa melihat sekarang hampir di setiap bis yang ada di
Di Paris, brand Indonesia, Visit Indonesia, Wonderful Indonesia itu kelihatan sekali.
Kemudian juga misalnya di Times Square, di New York juga sama, Videotron, Videotron.
Di sana juga kelihatan sekali promosi kita yang besar-besaran yang ingin kita kerjakan untuk.
Pariwisata. Ada.
Itu tiga atau empat yang memang siap untuk menerima wisatawan.
Tetapi yang sisanya memang tadi masih memerlukan dukungan infrastruktur.
Memerlukan dukungan dukungan yang lain.
Dan inilah yang selalu saya sampaikan, ini harus dikejar secepat-cepatnya.
Dengan jurus apa pun, dengan cara apa pun harus segera.
Kita nampakkan bahwa kita memang mempersiapkan untuk ini.
Sebagai ilustrasi saja misalnya, satu saja, turis dari Tiongkok, dari China.
Itu satu tahun sekarang bisa keluar 150 juta, 150 juta turis.
Yang banyak tersedot memang pertama ke Amerika, yang kedua memang ke Eropa.
Kenapa kita tidak bisa mengambil kesempatan ini pada jarak kita juga sangat dekat dengan mereka?
Karena memang yang pertama kesiapan kita, yang kedua memang hal-hal yang berkaitan dengan airline ini memang persiapannya.
Saya pikir kemarin memerlukan hanya 1 tahun, ternyata sudah lebih dari 1 tahun.
Kesiapan kita memang masih memerlukan injeksi lagi.
Kita sudah tanda tangan langsung dengan Presiden Xi Jinping untuk mendatangkan 10 juta turis sampai nanti.
2019 dan ini menurut saya juga bukan sebuah pekerjaan yang sulit sebetulnya.
Tetapi memang sekali lagi memerlukan kesiapan-kesiapan kita.
Karena kalau dari 150 kita ngambil 10.
Saja masa nggak bisa sih.
Padahal kita sudah sign dengan pemerintah China dan mereka menyiapkan 9 provinsi.
Airport yang bisa didatangi oleh airline-airline kita yang bisa menarik turis dari China.
Karena dengan ini saya kira nanti yang akan mendapatkan manfaat adalah rakyat banyak di bidang pariwisata ini.
Yang ketiga yang berkaitan dengan
Yang berkaitan dengan tabungan nasional.
Ini penting sekali karena setiap investasi membutuhkan uang, membutuhkan anggaran.
Dan kalau bisa kita perkuat tabungan nasional kita.
Saya kira ini juga akan memberikan support kepada investasi-investasi yang ada di dalam negeri kita.
Karena selalu saya sampaikan.
Untuk proyek-proyek yang sudah brownfield, yang sudah berjalan, yang sudah matang.
Saya kira untuk yang investasi-investasi menengah dan kecil ini juga memerlukan anggaran.
Memerlukan uang yang mau tidak mau akan menyedot dari perbankan kita.
Tetapi kalau tabungan nasional kita tidak bisa memberikan support di situ.
Ini juga akan menghambat investasi di dalam negeri.
Saya sudah memberikan ancar-ancar kepada Menko Ekonomi agar
Paling tidak tabungan kita pada tahun 2019 ini.
Minimal 75%, Pak Menko ya.
Padahal sekarang mungkin baru berada pada posisi 30.
Hampir 40, 36% kira-kira menuju ke 40.
Saya kira memang sebuah target yang tidak ringan.
Tetapi saya meyakini apabila ini digerakkan masyarakat untuk menabung semua.
Kita promosikan, kita sosialisasikan dengan baik.
Saya kira ini juga bukan sesuatu yang mustahil.
Mengajak masyarakat untuk masuk ke tabungan kita.
Pelajar, baik petani, baik nelayan.
Saya kira harus mulai kita kenalkan dengan sistem keuangan kita.
Sistem.
yang keempat pembangunan sumber daya manusia
Kita. Yang keempat,
Pembangunan sumber daya manusia ini juga yang harus kita lakukan, sehingga saya menyampaikan bahwa yang namanya
Namanya vocational training, yang namanya vocational school ini harus besar-besaran kita rombak.
Menurut saya kesalahan SMK kita, sekolah menengah kejuruan kita adalah
Harusnya pendidikan trainingnya itu 80% atau 70%, teorinya sisanya.
Tetapi yang terjadi sekarang adalah di SMK kita, di vocational school kita.
Hampir 70% guru-guru yang ada ini adalah guru-guru normatif.
Guru-guru normatif itu yang berkaitan dengan pendidikan, misalnya PPKN.
PMP, sejarah, kemudian mungkin bahasa Indonesia, kimia, matematika.
Dan pelatihannya justru, yang trainernya, pelatihnya, ini justru nggak ada.
Hampir paling-paling 20%.
Kalau saya bandingkan dengan Jerman dan Korea Selatan, perbedaannya di situ.
Sehingga pekerjaan besar bagi Mendikbud untuk membalikkan.
Agar 30 menjadi 70.
Ini juga bukan sebuah pekerjaan mudah, tetapi kalau tidak ya yang namanya.
Sekolah kejuruan kita ya tidak kena pada sasaran.
Harusnya mestinya yang diperbanyak adalah guru-guru pelatih, misalnya.
Untuk mengassembling otomotif misalnya.
Memberikan training mengenai permesinan.
Penggunaan mesin-mesin yang terbaru.
Kemudian kalau kita lihat di Jerman misalnya dia diajari membuat jendela.
Diajari membuat pintu, kemudian diberi sertifikasi.
Dan mereka kalau saya lihat.
Persen berada di industri, 50% berada di sekolah.
Ini sudah mengenalkan betul-betul pada lapangan.
Ini yang tidak kita kerjakan.
Dan ini yang mau kita kerjakan.
Yang kedua yang berkaitan dengan vocational training.
Sama, kita ingin bekerja sama dengan industri, dengan Kadin, agar vocational training ini juga nantinya bisa kita garap secara besar-besaran.
Sudah ada.
Saya tahu sudah ada, tetapi dalam jumlah yang masih sangat kecil sekali.
Dan ini perlu dilakukan secara besar-besaran sehingga kualitas SDM kita betul-betul.
Berada pada kualitas yang sangat baik.
Yang kelima yang berkaitan dengan infrastruktur.
Saya tidak usah berbicara mengenai ini, saya sudah terlalu banyak berbicara mengenai infrastruktur.
Tetapi ini menjadi kunci juga bahwa tadi yang disampaikan oleh Prof. Didik.
Kenapa biaya logistik kita masih 250 sampai 300% dibanding dengan negara tetangga kita?
Biaya transportasi juga masih 200 sampai 250% dibanding negara negara kita.
Ya, karena infrastruktur kita yang masih jelek dan belum siap.
Saya meyakini apabila infrastruktur ini selesai, logistik cost dan biaya transportasi ini akan jatuh lebih murah.
Dan ini akan menjadikan daya saing kita menjadi lebih baik.
Kemudian yang terakhir yang berkaitan dengan korupsi dan inefisiensi birokrasi.
Ini menjadi kunci karena apa pun ini adalah sebuah pekerjaan yang tidak mudah.
Tetapi saya meyakini dengan paket paket kebijakan baik di bidang ekonomi maupun di bidang hukum.
Inilah nanti yang akan memberikan dorongan untuk pengurangan korupsi dan
Tanya kenapa? Menyiapkan SPJ, Pak. Di PU juga sama, kenapa tidak ada pengawas proyek yang rutin ada di lapangan, kualitas jalan, kualitas
masak laporan sampai enam belas apa enam belas apa namanya itu
Ngerjain apa? SPJ, Pak. Guru, kepala sekolah juga sama. Sampai malam-malam, tengah malam, saya pikirin.
ini apa dibaca enggak sih sampai empat puluh empat laporan satu barang ini

Ini saya kadang-kadang, ini apa toh, Bu? Masa laporan sampai 16 apa? 16 apa namanya itu? 16 laporan. 16 laporan, ada yang 44 laporan. Ya. Ini apa gitu loh. Dibaca enggak sih? Sampai 44 laporan satu barang ini. 16 laporan satu barang ini apa? Ini inefisiensi birokrasi kita termasuk di sini.
Hingga saya perintahkan tidak usah banyak-banyak, Bu Menteri.
Dua saja cukuplah saya kira.
Dari 44 potong jadi 2 cukup.
Yang paling penting bagaimana manajemen kontrol, manajemen pengawasan itu betul-betul konkret.
Real di lapangan, sehingga kalau ada apa-apa cepat ketemu.
Laporan sampai 44, 16 ini apa?
Mungkin kalau yang di birokrasi merasakan.
Karena kemarin saya sampaikan pada kepala sekolah, senang semuanya bertepuk tangan.
Betul Pak, betul Pak.
Memusingkan kita, Pak.
Dan yang terakhir, sekarang dengan terpilihnya.
Presiden terpilih Donald Trump menjadi presiden Amerika.
Praktis semua mata uang di seluruh dunia ini praktis melemah terhadap US dollar.
Bukan hanya rupiah, sekali lagi bukan hanya rupiah.
Bahkan menurut saya rupiah relatif stabil dibandingkan dengan mata uang yang lainnya.
Dan ini yang
Dilihat saat kampanye, kebijakan Donald Trump untuk America First.
Sama dengan, menurut saya, ya, sama dengan dolar nanti akan jalan sendiri.
America First nanti berarti Amerika tidak relatif.
Tidak peduli dengan konsekuensi aksinya terhadap negara.
Yang lain.
Ini yang saya tangkap seperti itu.
Dan kelihatannya Trump akan menerapkan kebijakan ekonomi yang sifatnya reflasi.
Kelihatannya akan menuju ke sana.
Dan kurs dolar semakin mencerminkan antisipasi pasar.
Bahwa pertumbuhan ekonomi Amerika akan lebih menguat lagi.
Dan inflasi dolar akan.
Artinya bahwa kurs rupiah dolar semakin tidak mencermin perekonomian Indonesia.
Kita selalu anunya ke sana terus.
Padahal bukan cerminan fundamental ekonomi Indonesia.
Melainkan semakin mencerminkan menurut saya.
Semakin mencerminkan kebijakan ekonomi Amerika yang tadi saya sampaikan.
Jalan sendiri tadi.
Jadi jangan dibawa persepsi nantinya setelah ini.
Masih kita bawa persepsi itu pada dolar.
Mestinya tidak seperti itu.
Tapi yang saya lihat mestinya tidak seperti itu.
Karena ekspor kita ke Amerika kurang lebih.
10% dari total ekspor kita.
Persen dari total ekspor kita.
Jadi jangan sampai yang angka 10 sampai 11 ini kita menjadi.
Mendominasi persepsi ekonomi karena yang berkaitan dengan dolar dan rupiah tadi.
Kalau kita mengukur ekonomi Indonesia hanya pakai dolar.
Ya kita akan kelihatan jelek gitu loh.
Padahal negara yang lain juga sama, mengalami hal yang sama.
Nggak ada masalah.
Tapi ini sekali lagi ini persepsi.
Kalau kita masih bawa itu, bisa berbahaya.
Sementara misalnya kalau kita ukur ekonomi kita pakai euro,
Atau pound sterling mungkin akan berbeda.
Dan mungkin akan kelihatan jauh lebih bagus.
Tapi sekali lagi kita sudah bertahun-tahun selalu melihat.
Dolar dan rupiah.
Menurut saya bahwa kurs rupiah dan dolar bukan lagi tolok ukur yang tepat.
Kan harusnya kurs yang relevan adalah kurs rupiah.
Terutama mitra dagang terbesar kita.
Kalau mitra dagang kita Tiongkok yang besar.
Ya kursnya rupiah renminbi yang relevan.
Mestinya seperti itu.
Kalau mitra dagang kita Jepang.
Ya kursnya kurs rupiah yen.
Karena ini penting sekali untuk mengedukasi publik.
Untuk tidak lagi hanya memantau kurs mata uang mereka terhadap US dollar semata.
Tapi memakai patokan yang lebih komprehensif.

silakan berlangganan di kolom komentar